Kita masih lanjutkan ini mengupas dua bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Alternatif yang kata Rocky Gerung itu icebreaker.
Sebenarnya tadi bagaimana Roh kalau kita bicara mengenai apa namanya dua keinginan yang baik.
Tapi ada kecurigaan juga nih partai politik punya misi yang agak menyeleweng.
Karena nggak biasanya partai politik seterbuka ini di DKI.
Ada curiga nggak?
Ah iya, kita bisa bayangkan partai sekarang jadi loket sebetulnya.
Dan di belakang loket ada kasir kan.
Itu udah SOP-nya begitu tuh.
Jadi partainya panik aja.
Jadi partai benar apa yang disinyalir oleh banyak orang.
Partai akhirnya nebeng pada tokoh gitu.
Bukan tokoh yang perlu partai.
Tapi permainan itu tentu akan dibikin seolah-olah ada aturannya.
Nah, DKI ini sebetulnya kan relasi publik dengan.
Cagupnya, dengan tokohnya, sebetulnya tidak melalui partai.
Keseharian seorang tokoh itulah yang dikenali oleh publik.
Nggak perlu ada kampanye politik lain kalau Anda mau jadi.
Apa namanya, presiden, itu partai beroperasi.
Tapi kan ini betul-betul face to face kan.
Gubernur dengan, jadi dia sendiri sudah tahu.
Publik kita jelas tahu siapa orang itu.
Tanpa partai sebetulnya, tapi karena itu kemudian partai bikin portal itu.
Oke, silahkan mendaftar.
Mendaftar pasti ada.
Tapi kalau kita bicara mengenai ini kan salah satu yang dibutuhkan.
Untuk jadi pemimpin kan selain quality of discourse tadi.
Atau kualitas kepemimpinan, juga ada quantity of supporters.
Jadi bagaimana dukungan publik kepada Anda.
Kita punya survei dari lembaga survei terkait dengan.
Bursa pemilihan gubernur DKI Jakarta.
Supaya menjadi gambaran buat Anda berdua ini.
Bahwa masih agak jauh kayaknya.
Kita ini carta politika beberapa bulan terakhir.
Termasuk orang paling kuat.
Katanya ada Tri Risma hari ini, Kang Emil di Bandung.
Dan juga kalau kata ini idolanya Rocky Gerung, Yusril Ihza Mahendra.
Termasuk ini tokoh tokoh yang sudah saya sebut tadi.
Bagaimana tokoh tokoh yang sudah bermain banyak di tingkat elit.
Tapi bagaimana dengan Anda berdua yang saya anggap tadi.
Rocky juga anggap sebagai icebreaker calon alternatif.
Bagaimana Anda memandang bahwa ini tantangan besar sekali.
Ketika Anda bisa punya visi mewujudkan Jakarta lebih baik, tapi tantangannya.
Dan juga ini nih.
bahasa indonesia wah betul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
Ketemu Bang Rocky. Ini kan adalah proses untuk mengenalkan diri.
Meningkatkan popularitas dan elektabilitas.
Mudah-mudahan bulan depan udah ada nama kita di situ.
Tapi yang jelas prosesnya terus berjalan.
Terus berjalan, kita masuk ke dunia politik.
Terus terlibat dalam proses ini, perjalanan ini.
Pasti ada ilmunya.
Turun ke jalan nggak?
Dan itu adalah basis data yang kita lakukan.
Artinya apa? Semua ini berproses.
Dan ini berjalan terus.
Kenapa kita tidak berhenti hari ini?
Karena kita yakin bahwa ini masih terus.
Kita melihat bahwa prosesnya harus eksklusif.
Artinya apa? Dengan waktu 10 bulan.
Berarti dengan tadi top of mind warga Jakarta.
Pak Basuki sebesar itu.
Insya Allah kita bisa kejar.
Kita bisa kejar.
Dengan kerja keras tadi ya.
Dengan kerja keras, dengan bantuan Mas Budi.
Dukungan Bang Gerhard.
Itu urusan Anda sendiri.
Kemudian melihat ini sebagai suatu apa ya?
Penghancur semangat atau justru pemicu semangat ini?
Kalau saya melihat pilkada yang sebelumnya.
Waktu itu semua lembaga survei mengunggulin Pak Fauzi Bowo.
Tapi kenyataan itu berbeda.
Jadi kita tidak boleh beracu juga kepada lembaga survei.
Lalu saya melihat juga bahwa kok nama saya tidak ada di situ.
Jadi sungguh aneh sekali.
Saya kan sudah mencalonkan diri sebagai calon gubernur yang kedua kali ini.
Kok lalu nama saya nggak dimasukkan?
Jadi itu Nggak dimasukkan atau tidak Tidak terdeteksi.
Atau sengaja tidak dimasukkan.
Atau tidak disuarakan oleh publik?
Ya itu bentuk kecurigaan saja buat saya.
Jadi kan rasanya sih.
1 juta umat juga tahu kali namanya wanita emas di Jakarta ini tentunya.
Apalagi bagi yang suka naik angkot itu ya.
Setiap hari juga ada di mana-mana Hasna ini kan.
Artinya, tapi saya tidak patah semangat.
Ya tentu seperti kata Pak Idrus.
Bahwa kita perlu kerja keras dan perlu meyakinkan kepada masyarakat bahwa.
Kita akan dengan hadirnya kami bahwa bisa menyelesaikan persoalan-persoalan yang dihadapi masyarakat.
Kita bicara mengenai persoalan-persoalan yang dihadapi oleh masyarakat Jakarta.
Tadi Anda sudah, kita berdua sudah diskusi gitu ya, bagaimana sejuta masalah di ibu kota.
Tapi kita akan berangkat dari.
Bagaimana kepemimpinan Gubernur Ahok ini.
Kalau kita pastikan kita akan.
Anda berpikir atau beritikat akan lebih baik dari Gubernur Ahok nanti jika memimpin.
Apa yang sebenarnya secara prinsipil tidak dilakukan atau mungkin kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh Gubernur Ahok selama ini?
Ya, artinya kan kita melihat apa pun yang dikerjakan Pak Ahok sekarang kita patut hargain juga.
Tapi ya tentu kita akan bangun jauh lebih cepat.
Kita terpilih.
Ahok kurang cepat berarti ya?
Saya tidak mengatakan demikian bahwa apa yang sudah dikerjakan kita patut apresiasi juga.
Karena tentu pasti kerja beliau kan sudah banyak juga yang dilihat.
Tapi tentu ketika siapa pun nanti yang menjadi pemimpin DKI ke depan.
Siapa pun gubernurnya tentu harus lebih cepat membangun 7 kali dari yang sekarang.
Karena saya melihat bahwa Jakarta ini memang sangat membutuhkan orang yang tegas.

Dan lalu tentu harus, karena kita lihat bahwa Jakarta ini sudah sangat ketinggalan.
Di mana masalah kesehatan, infrastruktur itu sudah ketinggalan 30 tahun.
Di mana kesenjangan sosial yang cukup tinggi.
Di mana lapangan kerja itu yang tidak jelas.
Jadi keinginan masyarakat yang ada itu bahwa ketika masyarakat itu sakit.
Tahu bagaimana dia akan berobat dengan cepat.
Ketika mau menyekolahkan anak.
Tahu akan mensekolahkan anak di mana.
Dan tentu kita ke depan akan ada pendidikan gratis sampai tingkat perguruan tinggi.
Ketika masyarakat sekolah sampai tingkat perguruan tinggi.
Tentu kesenjangan sosial itu akan berkurang tentu.
Dan pola pikir dan cara berpandang.
Dan di mana masyarakat ketika dia mau bekerja dia akan tahu di mana akan bekerja.
Dan keempat adalah ketika dia akan tinggal, dia tahu persis tinggalnya akan di mana.
Dan tempat tinggal yang enak dan nyaman tentunya dan layak seperti itu.
Apa yang kurang sih dari Gubernur Ahok?
Itu kan artinya publik betul-betul mengapresiasi kinerja Gubernur Ahok.
Menurut Anda, bukannya Anda harus membantu Gubernur Ahok nih, bukannya?
Saya, kita ini semua, kita hari ini adalah warga DKI Jakarta.
Dan mempunyai gubernur namanya Pak Basuki Cahayapurnama.
Dan kita harus.
Nurut apa yang diminta oleh Pak Gubernur.
Dan benar kata Bu Haja tadi bahwa kita harus apresiasi apa yang sudah dilakukan oleh Pak Gubernur hari ini.
Tapi kan kita juga melihat potret Jakarta itu tidak bisa dengan artifisial saja.
Artinya ya sungai bersih oke, jalan rapi mungkin di ganggang oke dan sebagainya.
Tapi kita lihat data.
Jakarta ini adalah seperti kampung besar.
Dan Jakarta menjadi tolak ukur pembangunan pertumbuhan bangsa ini.
Angka di data BPS, Jakarta itu pertumbuhan ekonomi di angka 5,9.
Dan di 2015 turun dengan tajam di angka 5,5.
Ini ada sebuah pengelolaan yang dalam artian mungkin visi dan misinya berbeda.
Itulah menyebabkan pertumbuhan ekonomi nasional secara rata-rata menyentuh angka 4,5.
Karena Jakartanya yang jatuh.
Oh, jadi Jakarta begitu.
Itulah yang kenapa kalau kita angka data statistik kita buka.
Ini cukup besar.
Dengan total penduduk Jakarta 10,1 juta hari ini.
Siapa pun yang memimpin Jakarta hari ini, dia harus bertanggung jawab.
Masa kita sebagai rakyat, kita membantu supaya pemimpin kita bisa menjalankan apa yang sudah diamanatkan olehnya.
Oke, Bung Idrus, kalau kita tadi pasti kalau kita.
Karena itu program saya melihat dari data itu, saya juga adalah salah satu sebenarnya di tahun 2002 mendapatkan bantuan dari kelurahan.
Waktu itu di zaman Ibu Megawati Soekarno Putri sebagai presiden.
Itu menggantikan almarhum Kiai Haji Abdurrahman Wahid Gus Dur.
Itu 2002 saya lulus dari UI, Bang.
Itu saya dapat bantuan 6 juta rupiah dari kelurahan.
Itu setiap kelurahan mendapatkan dari program P2KP itu 1 miliar.
Itulah kenapa saya ingin berdasarkan data olahan saya dan teman-teman di Relawan Jakarta Keren.
Itu APBD yang diketok 2016 ini, Jakarta itu menyentuh angka 66,3 triliun.
Dengan 2.709 jumlah RW di total di Jakarta, itu kita berani untuk memberikan 1 miliar satu RW.
Satu miliar satu RW bang ya?

Tapi ini tidak terjadi. Justru di 2015, 2016 turun tajam.
Nah, inilah yang menyebabkan ada apa sebenarnya yang terjadi di kota besar ini, di kampung besar ini.
Karena ini menyebabkan.
Itulah kata Bu Haja tadi bahwa Gini rasio di kota Jakarta ini sudah menyentuh di angka 0,8.
Cukup tinggi di Indonesia, nomor 2 tertinggi.
Jadi kalau Jakarta beres, Indonesia insya Allah akan lebih beres. Karena 70%
Baik, itu dia, itu salah satu program ya.
Ini kalau kita bicara mengenai detail program akan nggak habis 2 hari 2 malam.
Karena saya yakin Anda berdua punya banyak sekali program yang bagus untuk.
Yang terpenting adalah bagaimana kita mengakselerasi dan memperkecil kesenjangan ekonomi antara orang kaya dan orang miskin.
Untuk mengakselerasi dan juga proses politik ini kan juga tidak hanya Anda bertarung secara politik dalam Pilkada DKI Jakarta.
Tapi juga Anda berperan untuk menyehatkan iklim demokrasi dan politik di partai politik di Jakarta. Tadi.
Bu Haja tadi bilang bahwa beliau mengapresiasi program Pak Gubernur. Saya akan tanya ke Bung Rocky.
Saya akan tanya ke Bung Rocky. Bung Rocky, bagaimana sebenarnya ini orang-orang ini atau kontestasi Pilkada DKI Jakarta ini tidak hanya menghasilkan saling gebuk antara partai politik.
Saling gebuk antara calon untuk memperebutkan kursi gubernur DKI, tapi juga memberikan pendidikan politik yang bagus.
Buat masyarakat, buat demokrasi dan juga untuk partai politik sendiri.
Ya, jadi Jakarta itu sekolah politik dalam arti yang final.
Karena pemimpin Jakarta tidak dilihat secara teknis semata bahwa dia mampu bongkar pasang infrastruktur.
Tetapi ide dari republik ini akan tercermin pada sosok pemimpin.
DKI. Karena dia memimpin sebuah metropolitan itu.
Nah, metropolitanisme itu yang sebetulnya kurang kita hadapi di sini.
Nah, Idrus tadi misalnya mengucapkan ya ini soal statistik indeks gini, soal infrastruktur segala macam.
Nah, kalau itu fokus Anda, berhenti dengan simbol-simbol agama. Kan mestinya itu dalilnya kan.
Kalau misalnya orang anggap bahwa problem kita adalah birokrasi.
Birokrasi itu tidak boleh punya agama.
Sebab birokrasi menjadi tidak efisien kalau dia ditopang oleh niat-niat kesolehan itu.
Jadi itu yang saya sebut konsisten aja itu supaya orang tahu bahwa oh, you adalah icebreaker tentang itu.
Nah, kalau betul-betul mau dilawan secara agama, ya berhenti dengan statistik.
Sebab itu tidak compatible. Kita tidak ingin melihat perubahan hanya dengan doa.
Doa itu tidak akan menghasilkan apa-apa.
Diyakini apa nggak diyakini ya kita bisa percepat akhirat segala macam.
Tetapi sekali lagi, DKI ini adalah mercusuar dari Republik.
Dia harus jadi simbol dari kemajemukan, simbol dari toleransi segala macam.
Nah, calon-calon yang beredar di sekitar kita hari-hari ini bukan mereka yang punya ide setajam itu dalam soal kosmopolitanisme.

Saya bereaksi negatif sebetulnya terhadap tokoh-tokoh besar yang ingin merubah Jakarta, tapi dengan sinyal yang konservatif, sinyal primordial segala macam.
Padahal ini adalah kosmopolitan.
Jadi saya berharap Anda berdua justru jadi tokoh sekuler aja, walaupun Anda datang dari basis agama, Anda atau ibu datang dari basis bisnis.
Tetapi pikiran tentang Jakarta adalah pikiran sekuler.
Itulah, Bang, kenapa kita bikin Harus ada value.
harus ada belir ya
Bang. Jakarta keren itu secara arti luas adalah berbeda-beda, tapi kita bisa membangun ini secara bersama-sama, Bang.
Makanya kita, Jakarta Keren itu tidak menegasikan siapa-siapa, Bang.
Kalau di sana ada yang mohon maaf, ada yang kasar, ya di sini ada santun. Berarti kan saling menegasikan, Bang.
Iya kan? Ada yang A, B, dan kalau Jakarta keren, kita anggap semua, ayo kita bangun Jakarta bareng-bareng, Bang.
Ya, itu istilah yang terlalu manis sebetulnya.
Semua orang yang mau.
Kita sudah masuk sesi-sesi akhir.

Tanya bagaimana kemudian ini Anda seberapa serius kemudian dalam proses kontestasi ini dan langkah-langkah apa yang akan Anda lakukan ini.
Karena PR banyak sekali, meyakinkan masyarakat, meyakinkan partai politik, dan bagaimana kita bisa maju dalam kontestasi politik ini karena Jakarta menjadi sorotan.
Itu harus memberikan pendidikan politik, misalnya tidak melakukan politik uang yang begitu dramatis gitu.
Bu Hasnaeni, apa yang akan Anda lakukan nih sebenarnya?
Saya kan menawarkan program Prora.
Di mana kita akan memberikan tawaran kepada masyarakat tentunya.
Di mana masyarakat yang belum memiliki rumah.
Karena banyak sekali masyarakat 30 tahun yang tinggal di Jakarta tapi belum memiliki rumah.
Jadi kita ada program bangun rusun.
Maksud saya adalah bagaimana kemudian Anda menuju ke kontestasi Pilkada DKI Jakarta ini tidak menabrak semua aturan-aturan norma yang harusnya Anda perjuangkan.
Dan memberikan value politik buat masyarakat.
Seperti tadi Rocky sudah.
Sudah berikan akselerasi.
Bagaimana Bu Hasniani?
Maksudnya Anda ini untuk menuju ke depan ini apa yang akan Anda lakukan sebenarnya?
Dengan tetap kampanye seperti biasa atau mulai mendekati partai politik lagi, dan sampai di mana batas titik Anda nanti?
Ya sampai titik, sampai terakhir lah.
Karena partai kan pasti menentukan itu sekitar bulan-bulan.
Bisa Juli, Agustus itu ya.
Jadi kita terus meyakinkan partai kalau saat sekarang sih kita bahwa ini loh kita yang akan kita berikan.
Tapi tentu partai akan melihat popularitas seseorang dan elektabilitas itu pasti partai akan melihat itu.
Dan masyarakat juga bagaimana tingkat kesukaan masyarakat, dan partai pasti memilih seorang pemimpin yang paling disukai oleh masyarakat tentunya.
Dan bagaimana bisa menyelesaikan persoalan-persoalan yang ada di Jakarta.
Karena kita tahu bahwa Jakarta ini sangat kompleks permasalahannya dan ya sejuta persoalan yang bisa harus diselesaikan.
Jadi skala prioritasnya itu yang mana itu kena sembraut sekali.
Merawat sekali. Namun Anda tetap akan menjalankan kampanye ala Hasnaeni ya, dengan kampanye seperti yang biasa dilakukan.
Saya sudah cukupi dulu. Bang Idrus, bagaimana terakhir Bang Idrus?
Yang jelas tiga pilar yang ke depan akan kita bangun.
Yaitu sumber daya manusia.
Yang kedua infrastruktur, tapi bukan hanya ansi kita bicara infrastruktur fisik.
Tapi infrastruktur sosial, keamanan, kepastian hukum dan sebagainya.
Dan yang terakhir adalah lingkungan.
Nah, mudah-mudahan dengan tiga pilar ini bisa kita telaah lebih jauh, lebih detail bagaimana kita bangun Jakarta ke depan.
Saya sebagai anak pesisir, pinggir laut Jakarta Utara, dan saya sekarang alhamdulillah tinggal di Kelapa Gading.
Ya, mohon maaf, ini bukan SARA.
Saya karena pengurus RW juga, Bang.
Jadi kita satu RT itu cuma 3 orang yang kulitnya begini, Bang.
Yang lain saudara-saudara semua.
Saudara-saudara saya, dan saya hari-hari dari kecil juga hidup dengan saudara-saudara Tionghoa.
Keberagaman ini memang dari kecil sudah ditanamkan.
Apalagi saya juga memang darahnya udah Nahdlatul Ulama.
Jadi prospek di mana ruang kebersamaannya itu cukup besar.
Nah, mudah-mudahan dengan tiga pilar itu.
Dan yang jelas Jakarta keren, Bang.
Mudah-mudahan insya Allah jika Allah takdirkan Pak Basuki tidak menjadi gubernur lagi di 2017.
Itu kita harus apresiasi.
Kita ke depan membangun generasi tanpa dendam.
Kita harus menghargai setiap pemimpin yang pernah memimpin DKI Jakarta.
Terima kasih, Bang Idrus.
Terakhir, Rocky, bagaimana mewujudkan politik DKI Jakarta dengan akal sehat ini?
Bukti bahwa orang ingin pemimpin yang berakal sehat itu seluruh Indonesia itu seolah-olah hari-hari ini jadi pemilih gubernur DKI itu.
Jadi kita mungkin bicara sebentar.
Tapi kalau Anda ke daerah, semua orang bicara tentang DKI juga.
Ini orang menginginkan ada satu politik yang masuk akal di Jakarta itu.
Jadi politik masuk akal itu cuma dalam soal apa yang Anda ingin capai.
Letakkan argumen Anda di depan meja tuh.
Dan jangan bersembunyi pada primordialisme itu.
Atau pada hal-hal yang bisa menimbulkan kecemasan terhadap ini mayoritas, ini minoritas, ini soal kesolehan, ini soal dosa segala macam.
Dan Anda akan melihat pertarungan di DKI akan basisnya akan akal sehat atau masih banyak
Akal-akal miring seperti itu?
Ya, akal miring berupaya untuk merongrong akal sehat.
Tapi akan diskursnya akan lebih menarik dan lebih.
Bermutu ya. Pasti. Oke.
Sudah waktunya sudah habis, kita akan.
Warung kopi di depan gimana? Silakan.
Jadi intinya kita berkampanye itu jangan ada black campaign.
Kita bersaing secara sehat dan kita bagaimana meyakinkan masyarakat tentunya.
Anda merasa dapat black campaign beberapa waktu terakhir?
Bapak Ibu sudah datang di CNN Indonesia Prime News.
Akhir pekan mudah-mudahan kita berharap Pilkada DKI Jakarta kontestasinya berjalan dengan baik.
Dan dialog dan juga pertarungan yang terjadi adalah pertarungan ide, gagasan dengan politik akal sehat.